Sehari setelah ledakan di pusat belanja Gandaria City, Jakarta Selatan.
Manajemen mal menyalahkan kontraktor yang membuka saluran pipa gas.
Jumat pagi, aktivitas di pusat belanja Gandaria City, Jakarta Selatan
Kembali normal meskipun lokasi ledakan masih ditutup.
Menurut manajemen Gandaria City, kontraktor melakukan kelalaian.
Dengan membuka saluran pipa gas yang disangka saluran pipa air.
Sehingga menyebabkan ledakan pada Kamis kemarin.
Manajemen akan sepenuhnya menanggung pengobatan para korban ledakan.
Yang berstatus karyawan Gandaria City.
Sedangkan untuk korban dari pihak kontraktor, manajemen menyerahkannya kepada pihak kontraktor.
Rencananya Puslabfor Mabes Polri akan melakukan olah tempat kejadian perkara pada Jumat siang.

menurut manajemen gandaria city kontraktor melakukan kelalaian dengan membuka saluran pipa gas